Selamat Hari Pendidikan Nasional 2 Mei 2000.
Selalu berulang ya kita merayakannya.
Dan isu ekonomi bisnis terus ternyata melekat dalam industri pendidikan di tanah air.
Biaya pendidikan terus melonjak seiring kebutuhan lembaga pendidikan masyarakat.
Masyarakat sangat butuh dengan pendidikan.
Lantas seperti apa potret celah berbisnis pendidikan di tanah air?
Berkah bisnis pendidikan.
Saya ulas lebih lengkap untuk Anda pada sore hari ini.
Kita lihat bersama. Ini adalah data yang dirilis sebelumnya.
Kita lihat bahwa pendidikan menjadi sebuah keniscayaan bagi sebuah negara.
Ketika ingin memajukan sebuah negara, maka jangan lupa untuk melakukan sebuah sistem.
Yang bisa memacu target-target pertumbuhan ekonomi melalui sistem pendidikan.
Kita akan ke data ini terlebih dahulu.
Ini adalah data yang dirilis oleh BPS.
Ini menurut BPS.
Ada juga menurut sebuah lembaga, kita lihat ZEP Division Research itu mengadakan sebuah research.
Dan bahkan menunjukkan peningkatan untuk biaya pendidikan itu bahkan lebih rendah dari BPS.
Jadi artinya kalau Anda memiliki anak atau Anda berencana untuk melanjutkan pendidikan Anda.
Untuk bisa menutupi target-target pertumbuhan.
Tidak hanya bagi anak Anda, tapi juga bagi diri Anda sendiri.
Mahal sekali sekolah.
Kita lihat bahkan sekarang sekolah-sekolah itu beramai-ramai ya.
Berburu untuk melihat sekolah standar internasional.
Jadi ibu-ibunya langsung panik harus dapat sekolah yang keren, mahal juga nggak apa-apa deh.
Bahkan sekarang ada cicilan.
Cicilan pendidikan ya untuk sekolah.
Jadi begitu agresifnya keinginan orang tua untuk memberikan pendidikan yang terbaik.
Nggak apa-apa sih, itu menunjukkan demand yang cukup tinggi.
Dan kita lihat bagaimana data BPS juga menunjukkan.
Ternyata tidak hanya sekolah formal saja yang diuntungkan dengan demand dan yang tinggi tersebut.
Jangan lupa dalam ilmu ekonomi ada supply, ada demand.
Dan supply tersebut yang terbatas di tengah populasi yang terus meningkat.
Demandnya jadi makin naik.
Sehingga ketika demand tersebut lebih besar dari supply.
Maka akan mengerek naik harga biaya pendidikan.
Bukan hanya sekolah formal, tapi sekolah yang menunjang.
Kita lihat apa misalnya kursus-kursus itu loh.
Kita lihat perusahaan pendidikan di Indonesia terlebih dahulu.
Bahwa ini adalah sekolah formal dan sekolah kursus kursusan itu ya.
Menurut Badan Pusat Statistik yang paling besar itu masih di Jawa. Ya.
Pendidikan itu bermunculan di Pulau Jawa.
Karena mereka tahu betul ya yang ditargetkan siapa nih.
Ibu-ibu, bapak-bapak, apalagi segmen menengah itu kan educated people ya.
Jadi bagi mereka itu priceless pendidikan.
Jadi berapapun hajar aja gitu harganya.
Lalu kita lihat bagaimana pada posisi selanjutnya adalah di Pulau Sumatera.
Dan yang paling kecil ternyata masih saja Maluku dan Papua.
PR untuk pemerintah Indonesia.
Atau untuk Anda yang ingin berbisnis di sana.

Itu merupakan celah yang cukup baik.
Karena ternyata perusahaan pendidikan sana masih sangat kecil.
Jadi kompetitornya masih kecil.
Lalu saya akan lebih spesifik yang tadi saya sebutkan gitu.
Sekarang rame banget itu ada kursus-kursusan ya.
Jadi setelah sekolah di formal gitu, baik swasta, swasta aja udah mahal.
Kita bicara sekolah swasta itu ada biaya daftar, kemudian biaya pembangunan, bulanan, belum lagi buku, les segala macam.
Ini ditambah lagi ini. Ini merupakan salah satu juga insight ya ataupun sidebars dari pendidikan anak kita atau kita juga ya.
Kita lihat untuk ternyata sejak pada April 2017 data Direktorat Pembinaan Khusus Pelatihan dan Kemendikbud.
Menunjukkan untuk komputer ataupun lembaga pendidikan pelatihan tersebut.
Komputer itu berada pada posisi pertama dengan jumlahnya cukup banyak ya.
Lebih jumlahnya.
Diikuti bahasa Inggris.
Jadi bahasa Inggris juga kita lihat ya, menjamur sekali kursus-kursus bahasa Inggris.
Ada beberapa macam.
Yang bahkan menjanjikan native speaker, jadi Anda bisa lebih cepat mengabsorb ilmu bahasa, kemudian cara dialek yang kayak gitu-gitu.
Dialeknya semakin British semakin bangga gitu ya.
Jadi harus les, ya kan?
Nah, ternyata itu menjadi celah bisnis.
Lebih ada perusahaan-perusahaan ataupun pebisnis di sektor ini.
Lalu ternyata ada yang menarik, menjahit.
Kita tahu bahwa kita ini merupakan kota negara fashion ya.
Jadi ternyata menjahit, kursus menjahit itu jadi cukup banyak loh.
Karena bisa ketika Anda sudah lulus kursusnya, Anda bisa mencari uang sendiri, bisa menjadi mata pencaharian ya, menjahit fashion designer.
Itu kan sekarang banyak.
Jakarta Fashion Week.
Itu menjadi cerminan sesungguhnya bahwa ini menjadi salah satu celah bisnis kursus ya di luar sekolah.
Lalu ada tata kecantikan rambut.
Sekarang kayaknya tata kecantikan rambut kursus khusus ini dapat saingan.
Sekarang makeup tutorial udah banyak ya ditemukan.
Anda pas salah satu juga yang ngeklik ya.
Gimana sih cara buat Ali?
gimana cara buat rambut
Gimana sih cara buat lipstick yang bagus?
Itu ternyata sekarang menjadi salah satu potensi juga untuk yang membuka kursus kursus kecantikan rambut.
Lalu ada lagi yang menarik ya, bimbingan belajar ya, anak-anak biasanya menjelang ujian akhir pasti rame ya.
Ibu-ibunya juga ngasih yang bagus, yang mahal juga nggak apa-apa gitu.
Pokoknya yang mahal tuh identik dengan yang oke lah gitu ya.
Padahal nggak juga sebenarnya.
Dan saya lihat bahwa ini ternyata data dari Manulife Investment Index Study 2016 menunjukkan ternyata.
Apa yang dipikirkan oleh saya investor nggak ya?
Ya pokoknya yang dipikirkan oleh saya ternyata juga dipikirkan oleh banyak masyarakat.
Jadi kita melihat prioritas keuangan investor.
Alokasi pendidikan mereka ternyata itu sangat besar.
Kalau sekolah-sekolah internasional itu mahal ya, Bo ya.
Kita lihat tadi tuh ada 20 juta, 30 juta, bahkan ada yang 75 juta.
Ada yang dalam dolar lagi demi gengsi ya.
Dan jangan lupa ketika bicara pendidikan, siapa sih subjek yang dididik?
Jangan lupa dengan isu bonus demografi.
Bonus demografi Indonesia cukup signifikan.

Ini 305 juta jiwa hanya akan menjadi beban kalau usia produktif mereka tidak diimbangi oleh pendidikan yang memadai.
Tidak harus mahal, tapi paling tidak pemerintah tahu persis akan diapakan populasi sebesar ini.
Akankah bonus demografi akan menjadi beban?
Atau justru harusnya menjadi modal Indonesia take off menjadi negara industrialisasi?